Simpang Pendem Batu yang merupakan titik persimpangan antara kota Surabaya, Malang, dan juga Batu pada Kamis siang ini terpantau ramai lancar.
Sejumlah kendaraan dengan plat dari luar kota seperti B dari Jakarta dan D dari Bandung ini mulai memadati simpang tersebut.
Hari kedua cuti bersama, tidak sulit menemukan mobil berplat B atau D di kota wisata Batu.
Hal ini seperti terlihat di Simpang 3 Pendem yang merupakan pertigaan pertemuan antara jalur arteri dari arah Surabaya, Malang, dan menuju kota wisata Batu.